Saksikan series IPA dan IPS di GTV.
Yaelah, pede banget sih nih om-om.
Habis, aku kayaknya nggak siap jadi istrinya Om Joko.
Dan lagi aku baru berasa loh, Om Joko terlalu tua buat aku.
Masa baru dibeliin mobil baru?
Kamu minta putus.
Kalau gitu, balikin mobilnya.
Ih, Om lupa ya.
Gue tuh gak pernah ditolak sama laki.
Laki mana pun juga.
Katanya lu dirawat di rumah sakit ya?
Makanya beberapa hari ini nggak ngantor.
Lo udah nyelesain masalah lo sama mantan pacar lo itu?
Gak usah pegang-pegang badan gue lagi ya.
Dasar laki pengecut.
Kok lu jadi kasar gitu sih?
Mana ada seorang pacar lihat pacarnya lagi digangguin lelaki lain.
Eh, diem aja, eh malah kabur lagi.
Aku kan sengaja ninggalin kamu.
Biar kamu bisa nyelesain masalah kamu sama laki-laki itu.
Denger ya, Vino.
Mulai detik ini hubungan kita putus.
Gue gak butuh laki pengecut kayak lu.
Sekarang juga lu keluar dari ruangan gue.
Atau gue suruh panggil security buat usir lu dari sini.
Kalau teman-teman kantor tahu kalau kita putus.
Itu kan derita lu, bukan derita gue.
Lu keluar dari sini. Lu keluar dari sini. Itu bukan derita.
Itu mirip.
Sana.
itu derita lo kenapa
kamu apa sih mas
Kok murung gitu?
Iya, minumannya terus itu aja.
Kalau wanita yang datang tadi bikin Mas gelisah.
Berarti Mas perhatian dong sama dia.
Kenapa nggak Mas datengin aja sih?
Gue pokoknya nggak boleh nyerah menghadapi si Abdullah.
Gue harus cari cara supaya gue bisa deket sama dia.
Mikir apa lagi?
Kan udah dibeliin mobil baru.
Apa sekalian beli cincin berlian?
Yaelah, pede banget sih nih om-om.
Habis, aku kayaknya nggak siap jadi istrinya Om Joko.
Dan lagi aku baru berasa loh.
Om Joko terlalu tua buat aku.
Masa baru dibeliin mobil baru?
Kamu minta putus.
Ih, Om lupa ya.
Saya laporin polisi, Om di penjara loh.
Tandanya Om kan mencuri.
Udah ah, aku capek, Om.
Besok mau kerja.
Win, jangan begitu dong.
Apalagi sih, Om?
Saya mau beli lukisan yang itu.
Tapi dengan syarat.
Harus Mas Abdullah sendiri yang antar lukisan ini ke rumah saya.
Kalau dia nggak mau,
Ya artinya batal saya membelinya.
Saya akan bilang ke Mas Abdullahnya dulu ya.
Ya Mbak, Mas Abdullah mau nganterin pesanan dari Mbak.
Yaudah deh Mas, nih alamatnya.
Udah, Mas, ya.
kok fotonya diturunin

Turunin.
Ini kan foto keluarga kita. Bu, lagian.
Foto ini tuh nggak penting juga sih taruh di sini.
Bu Ina sih ada pesan lukisan kaligrafi, Bu.
Itu loh Bu yang nolongin Wina masuk rumah sakit.
Yang waktu Wina diculik sama Mas Luki.
Terus dia mau datang ke sini sih, Bu.
Nanti lukisan itu yang Wina mau taruh di sini.
Pasti Mas ambil lah. Bentar ya, Bu. Mas, gampang nggak cari
Ya, gampang sih.
Oh ya, ini pesanan kamu.
Oh, ini yang nolong Wina kemarin ya?
Terima kasih, nak.
Kalau kamu nggak cepat bawa Wina.
Ke rumah sakit.
Mungkin nyawa Wina sudah tidak akan tertolong.
Silahkan masuk, Nak.
Terima kasih, Bu.
Kebetulan saya cuma mau nganterin pesanan Wina aja.
Mas kan jangan nganterin doang dong.
Tapi pasangin juga di tembok yuk.
Kita bukan muhrim.
Bikin malu aja.
Malu aja depan bapak sama ibu.
Udah senang-senang, ternyata dia kayak gitu.
Ganggu banget sih dia.
Nanti aku bales deh.
Gue bawa proposal kosmetik terbaru perusahaan kita nih.
Ntar kalau gol.
Jangan lupa lo promosiin gue juga ya.
Iya deh, tenang aja.
Lu kenapa sih, Win?
Masa mau naik jabatan mukanya lesu gitu?
Kayak orang patah hati aja.
Yang ada, laki-laki tuh patah hati karena lu putusin.
Karena lo udah bosen juga.
Nggak mungkin banget kali, Win.
Gue suka sama dia.
Eh, dianya nolak gue.
Aduh, gila, baru kali ini gue ditolak.
Kenapa aku jadi terbayang wajah Wina ya?
Apa karena aku bersalah sama dia?
Telah bersikap kasar sama dia kemarin.